Istana menepis isu terkait pembahasan hak angket yang akan bergulir di DPR.
Hal ini diungkap Koordinator Staf Sus Presiden Ari Dwi Payana.
Merespon pertemuan dua menteri asal PKS dengan PKB dengan Presiden Joko Widodo Senin kemarin.
Ari bilang pertemuan antara menteri dan presiden itu adalah hal biasa dan wajar.
Ari menambahkan pertemuan itu hanya membahas kinerja masing-masing kementerian dan suara PKB di pemilu.
Berdasarkan keterangan tertulisnya ke redaksi Kompas TV, Ari bilang tidak perlu berspekulasi.
Karena keduanya adalah Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Arief menambahkan Menteri Desa PDTT Halim Iskandar sudah menjelaskan topik pembicaraan.
Tidak ada pembahasan tentang hak angket sama sekali.
Memanggil dua menteri asal PKB Senin kemarin di Istana Negara Jakarta.
Selain bahas kinerja, dua menteri asal PKB yaitu Menaker Ida Fauzia.
Dan Menteri Desa PDTT Abdul Halim Iskandar sekaligus melaporkan pencapaian suara PKB di pemilu.
Usai bertemu Jokowi, Menteri Desa PDTT yang juga kakak kandung Ketua Umum PKB ini mengaku
Presiden mengucapkan selamat dan menitipkan salam pada sang adik Muhaimin Iskandar.